Terduga kasus penyuapan yang terjaring dalam operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi di Bengkulu Senin kemarin.
Tiba di gedung KPK Jakarta Selasa pukul 12.30.
Mereka datang bersama penyidik KPK.
Mereka yang dibawa ke gedung KPK tersebut adalah.
Janir Purba, Ketua Pengadilan Negeri Kepahiang yang juga Hakim Pengadilan Tipikor Bengkulu.
Toton, Hakim Pengadilan Negeri Kota Bengkulu.
Badarudin Bahsin, Panitera Pengadilan Negeri Kota Bengkulu.
Safei Sarif, mantan Kepala Bagian Keuangan Rumah Sakit M. Yunus.
Dan Edi Santoni, Direktur Keuangan Rumah Sakit M. Yunus.
Mereka tidak bersedia memberi keterangan apa pun kepada awak media.
Sebelumnya KPK melakukan operasi tangkap tangan di rumah dinas Kepala Pengadilan Negeri Kepahiang Janir Purba.
Dalam operasi tersebut, KPK menyita barang bukti uang 150 juta rupiah yang diduga merupakan uang suap.